Anda kembali di CNN Indonesia Live, robot Inamu, robot berkaki 8 milik Workshop Robotika Universitas Muhammadiyah Malang merebut juara pertama dalam Trinity Firefighting Home Robot Contest di Amerika Serikat.
Robot Inamu berhasil memadamkan 3 lilin secara acak dalam waktu kurang dari 1 menit.
Inilah wajah ceria 15 mahasiswa Universitas Muhammadiyah Malang yang baru saja tiba di Terminal 2 Bandara Internasional Juanda, Surabaya, Jumat malam.
Ke-15 mahasiswa ini telah berhasil menjuarai ajang lomba robot tingkat internasional di Harvard, Amerika pada tanggal 31 Maret hingga 2 April 2017 kemarin.
Robot dengan nama Inamu berhasil mengharumkan nama bangsa Indonesia dengan menjadi juara pertama untuk kategori robot berkaki, mengalahkan puluhan tim robot milik negara-negara lainnya.
Seperti China, Israel, Arab Saudi, Portugal, hingga tuan rumah Amerika.
Sensor ultrasonik, robot Inamu dapat mendeteksi dan mematikan 3 api lilin yang dipasang acak oleh panitia hanya kurang dari 1 menit saja.
Kalau mematikan apinya, pertama dia deteksi dulu di Ultra UV-tron, dia deteksi apakah di ruangan itu ada api atau tidak.
Kemudian setelah ketahuan situ ada api apa tidak, dia menggunakan sensor namanya flame array, mencari titik apinya itu.
Kemudian setelah dia tahu titik apinya di mana, dia datangi, kemudian dia mati.
Dengan menghabiskan dana sekitar 30 juta rupiah, nantinya Inamu diharapkan dapat diproduksi massal untuk mengurangi resiko kebakaran di rumah warga.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.